Saya kira setelah Bapak ketemu Bos Saeb, gagal membujuk Bos Saeb buat insaf, Bapak nyerah.
Terus menutup ABC versi aksi berantas copet.
Saya nggak tahu kenapa Bapak nggak ngasih tugas lagi ke saya atau ke Gugum.
Tapi malah ngasih tugas ke Ami.
Jahat, jadi orang jahat, jadi copet karena Bapak, karena tugas dari Bapak.
Iya, saya yang salah.
Saya janji akan membebaskan kamu dari Saeb.
Kita belum nyopet, kenapa udah turun?
Ini HP orang yang tadi duduk di sebelah saya.
Kejahatan itu ada karena ada kesempatan.
aku udah resign
ami sudah resign
Selesain.
Dia terpaksa resign karena kesalahan saya.
Saya sudah tahu, Pak.
Ami cerita ke kamu.
Iya, setelah saya tanya.
Sebelumnya saya nggak sengaja lihat Ami sama Bos Saeb.
Setelah Bapak ketemu bos saeb.
Gagal membujuk bos saeb buat insaf.
Terus menutup ABC versi aksi berantas copet.
Saya nggak tahu.
Kenapa Bapak nggak ngasih tugas lagi ke saya atau ke Gugum?
Tapi malah ngasih tugas ke Ami.
Setelah Bapak ketemu bos.
Saeb.
Gagal membujuk bos saeb buat insaf.
Terus menutup ABC versi aksi berantas copet.
Saya nggak tahu.
Kenapa Bapak nggak ngasih tugas lagi ke saya atau ke Gugum?
Tapi malah ngasih tugas ke Ami.
Saya butuh mata-mata di kelompok Saeb.
Orang yang belum saya kenal.
Saya nggak ngasih tahu kamu atau Gugum.
Karena ini benar-benar rahasia.
Saya nggak tahu kalau akhirnya Saeb tahu siapa Ami.
Terus berbalik mengendalikan Ami.
Mengambil Ami buat jadi anak buahnya.
Kalau Ami menolak perintah dia,
Fotonya akan dicetak.
Ada tulisan di bawahnya.
Terus dipasang di mana-mana.
ABC versi aksi berantas copet akan aktif lagi.
Dengan tugas menyelamatkan Ami.
Dia masih sembunyi di hotel.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya mau ketemu tamu hotel ini.
Sebentar saya cek.
Tamu atas nama Bubun sudah check out sejak kemarin siang.
Gimana di jalan?
Sampai hari ini orang kita masih cuma
Besok kita akan mulai bergerak ke pasar.
Tadi saya tawarin nasi padang.
Sekarang Mamang lagi makan.
Gak kelihatan kalau lagi nggak nafsu makan.
Barusan ada Ujang datang bawain nasi padang.
Laporan dari orang kita.
Ada yang sibuk nelpon terus.
Nggak tahu komunikasi dengan siapa.
Tapi yang pasti mencurigakan.
Ini jatah kamu.
Jadi tidur di warung biaya.
Berarti hidup kamu bisa tenang.
Gak perlu pulang.
Gak perlu takut dicegat orang.
Besok gak ganti baju?
Mana ini udah bau.
Ini jatah kamu.
Mak di rumah?
Mak mau dibawain buah-buahan nggak?
Denny mau mampir ke tukang buah.
Terserah kamu aja.
Jeruk aja ya, Mak.
boleh buat saya
Karena ada yang ngasih tahu.
Siapa yang ngasih tahu?
Kamu gak kenal dia.
Tapi dia tahu kamu.
Gak usah kerja lagi di terminal.
Gak usah komunikasi lagi sama orang-orang yang masih ada di sana.
Atau orang-orang yang pernah kerja di sana seperti.